Jin jelek itu nggak boleh masuk rumah.
Itu khusus manusia.
Di bawahnya ada tulisan.
Hati-hati jin galak.
Eh, JGTT lu.
Jin gak tahu diri.
Ini dia setelan tuxedo gue.
Dan rumah gue ini.
Mau didatengin sama ibu wali kota.
Kirain bos mau pertunjukan sulap.
Buat ngibur tamu-tamu di dalam.
Ngapain lo kemari?
Pohon beringin ini berulah.
Tamu yang nggak diundang.
Orang mau nganterin pai pesanan mami kamu.
Ternyata si Jun itu jualan pie.
Aku ada berita bagus.
Pohon beringin berulah.
Ini dia, Om.
Dia itu keren loh.
Dan dia itu pintar.
Dia itu jagoan main yang namanya rollerblade.
Terus ibunya punya kue.
Mundur gitu gue.
Lagi, Om.
Ada wartawan toh ini.
Sebelum wawancara Ibu Wali Kota, mendingan kalian wawancara saya dulu ya.
saya ibu remi
saya ibu remi
Ibu.
saya ibu remi
saya ibu remi
Saya pengusaha.
saya ibu remi
saya ibu remi
saya ibu remi
saya ibu remi
saya ibu remi
saya ibu remi
Owner.
Saya direkturnya.
Anak saya itu lucu, baik, pinter.
Pokoknya bisnis saya itu luar biasa.
Semua saya yang pegang.
Terima kasih loh.
Tante, minggir dong.
Bentar.

Sebelah sini, angle sini boleh ya, Bu, ya.
1, 2, 3.
Tuh kan bagus.

Terima kasih ya ibu-ibu atas kehadiran dan kerjasamanya.
Semoga peresmian yayasan ini bisa berjalan dengan baik.
Begitupun juga dengan program-program ke depannya.
Semoga Bu RT, Bu RW, juga Bu Emi bisa membantu di lingkungan setempat, ya.
Om Jin mau ambil ah.
Tapi jangan buat ribut, Om Jin.
Ini pasti nih pai buatannya.
gak ada yang bumbu
aduh ya allah
bukan ribet bukan ribet
Wah, ini.
Itu tuh cincinnya Popi.
Aduh, udah diduluin Om Jin.
Pijat bikin malu aja.
Mau ngapa?
Kok jadi begini sih?
Jadi kacau balau acaranya.
Malu sama Bu Wali Kota.
Ini tuh tadi anak saya lagi belajar sulap, Bu.
Aduh, mana Bogi sih?
Wah, itu cincinnya tuh.
Maaf ya ibu-ibu, ini belum diberesin.
Diberesin dulu ini.
Amat.
Ada yang narik, kok bingung.
Ih, susah amat.
You belum kapok juga duel dengan daku, ha?
You sudah keok.
Gak ada kapoknya gue.
Eh, nggak lihat jin jelek itu nggak boleh masuk rumah.
Itu khusus manusia.
Lagi dicoret, di bawahnya ada tulisan.
Jin gak tahu diri.
Popi piye to, Popi? Lah kok

Ada yang narik barusan tangan.
Siapa yang nakal?
kok akut ya
Ini dia.
Maaf, Bu, terlambat.
Ini pesanan kue pie-nya ya, Bu?
Ya udah kalau gitu sekalian disajikan ya, Bu.
Oh, iya baik baik, Bu.
Jun, bantuin ibu yuk. Yuk.
Kira-kira enak gak ya?
Tadi kan di rumah kita belum sempat nyobain.
Iya, tapi nggak di sini juga kali dicobainnya.
Di luar aja.
Bu, Raya pengen nyobain deh.
Deg-degan nih, pie-nya enak gak ya?
Ya udah, cobain aja.
Nanti kacau nih di dalam.
Aduh, gimana dong ini?
Harus diamankan supaya tidak terjadi hal-hal yang menghebohkan.
silahkan dicicipin kue nya
Ayo silakan ibu-ibu semuanya.
Kenapa sayang? Ibu ini suka sekali dengan kue pinya.
Karena dalam kue painya ada.
Ora dicapruk.
kabung butter kue